Seluruh peserta dari sebuah sekolah menengah atas negeri di Banyuwangi, Jawa Timur tidak lulus seleksi nasional masuk perguruan tinggi negeri atau SNMPTN.
Kegagalan itu akibat kesalahan mengisi formulir dengan sistem baru yang diberlakukan Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi.
Inilah SMA Negeri 2 Genteng, salah satu sekolah favorit di Banyuwangi.
Penyebabnya, diduga kesalahan saat memasukkan data sistem kredit semester atau SKS di sistem pangkalan data sekolah dan siswa atau PDSS online.
Pihak SMA 2 Genteng hanya mengisi 4 form atau 4 seri isian nilai.
Padahal PDSS mensyaratkan pengisian 5 form atau 5 seri isian nilai.
Namun pihak sekolah membantah telah melakukan kesalahan dalam memasukkan data PDSS online.
Sekolah menganggap sistem yang dibuat panitia SNMPTN belum sempurna.
Sekolah kami adalah sistem SKS.
Karena sudah tertanda hijau dan sudah diverifikasi dan sudah bisa disimpan, maka kami menganggap itu benar.
Ternyata kok belum bisa diakomodir oleh panitia SNMPTN dalam.
Sebagai tindak lanjut, saat ini sekolah membentuk tim untuk berkoordinasi dengan panitia SNMPTN di Jakarta untuk meminta solusi.
Ratusan siswa kini menunggu apakah akan ada revisi keputusan ketidaklulusan tersebut.
Jika tidak ada perubahan, para siswa akan menggunakan jalur seleksi mahasiswa baru reguler atau jalur penelusuran minat dan kemampuan atau PMDK.
Ya kan SNMPTN sangat diandalkan oleh siswa yang akan melanjutkan di perkuliahan.
Ya, sangat disayangkan kalau ada kesalahan dan.
Di Banyuwangi ada 3 SMA negeri yang menerapkan sistem SKS, yaitu SMA N 1 Genteng, SMA N 2 Genteng, dan SMA N 1 Giri Banyuwangi.
namun hanya dua sekolah
Sekolah yang menerapkan PDSS online, yaitu SMAN 1 Giri dan SMAN 2 Genteng, Banyuwangi.
Seluruh siswa SMAN 1 Giri lulus SNMPTN, sementara SMAN 2 Genteng justru sebaliknya.